Ketika itu terjadi, maka akan ada penyempitan saluran darah di mana aliran darah dan oksigen yang menuju ke organ vital seperti jantung dan otak akan terganggu dan dapat menyebabkan nyeri dada, serangan jantung, bahkan stroke.
Ini kan kalau saya katakan sampah, tumpukan sampah ini.
Selain itu juga beberapa medan yang curam.
Tindak kekerasan sesama santri yang berujung pada hilangnya nyawa bukan pertama kali terjadi.
Karena kita tahu bahwa dampak rokok pada saluran nafas dan organ paru itu sangat buruk sekali.